Masih di Bekasi, kali ini warga dihebohkan saat seorang ketua RT jatuh pingsan.
Usai salat zuhur di Musola Nurul Amal, Desa Sukamulya, Kecamatan Sukatani pada Rabu siang.
Istri Ketua RT mencoba menyadarkan korban.
Sementara petugas gugus tugas tingkat desa memeriksa kesehatan ketua RT.
Sebelum jatuh pingsan, Ketua RT mengeluh sesak napas dan berniat mengikuti swab antigen di puskesmas.
Namun saat hendak mengambil fotokopi KTP, Edi jatuh pingsan.
Sampai pohon mangga ini dia udah nggak kuat nahan kelelahan atau rasa meriang dia.
Peganganlah dia pohon mangga. Setelah di pegangan pohon mangga, dia teriak minta tolong.
Petugas gugus tugas kemudian mengevakuasi ketua RT yang tak kunjung sadarkan diri ke rumah sakit swasta terdekat.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.